Masa pemerintahan Presiden Joko Widodo. Sudah hadir bersama saya melalui sambungan telepon ada Ketua Komnas HAM, ada Ahmad Taufan Damanik. Mas Ahmad, selamat malam. Selamat malam. Iya, kita berbicara bagaimana memperingati Hari Hak Asasi Sedunia yang jatuh pada hari ini. Anda melihat sejauh ini atau paling tidak selama masa pemerintahan Presiden Joko Widodo,
Bagaimana catatan rapor HAM di masa pemerintahan Joko Widodo sih sebenarnya?
Ya, untuk di periode pertama terkait dengan penyelesaian pelanggaran HAM yang berat. Ya.
Memang sampai hari ini belum ada langkah maju, kita sebut stagnan lah itu ya.
Walaupun belakangan ini setelah.
Ditunjuk Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam, beliau mewacanakan satu langkah penyelesaian.
Salah satu usulannya itu membentuk kembali KKR.
Kami mengapresiasi dan kami sudah bertemu dengan Pak Menko.
Menurut kami ini satu kemajuan ya, meskipun baru tahap awal sekali.
Dibandingkan dengan yang 5 tahun sebelumnya.
Setidaknya ini adalah satu sinyal.
Baik.
Yang kami tentu saja mengapresiasi.
Nah, dalam pertemuan itu kami mengingatkan Pak Menko.
Pertama kita bilang jangan seperti yang lalu.
Nggak jelas alas hukumnya, ada ide, DKN lah, apalah segala macam itu.
Kami nggak mau itu, kita bilang.
Karena harus ada dasar hukum yang kuat.
Itu yang pertama.
Kami yang kedua kami sarankan.
Pak, tolong dengarkan aspirasi suara dari korban dan keluarga korban.
Mereka adalah subjek utama dari keadilan hak asasi.

dari keadilan khasasi yang diinginkan
Dengarkan mereka.
Itu kita sampaikan.
Pak Menko mengapresiasi.
Kemudian juga kami katakan ada prinsip-prinsip KKR yang harus dipenuhi.
Pengungkapan kebenaran dan lain-lain.
Sampai nanti pada tahap akhirnya adalah rekonsiliasi.
Nah, tetapi memang metodenya seperti apa?
Bentuknya seperti apa.

Sepakatlah waktu itu kita untuk nanti lebih lanjut akan bertemu lagi.
Mendiskusikan lebih substansial.
Dengan melibatkan juga Jaksa Agung.
Melibatkan juga kementerian lain.
Menkumham misalnya, Pak Kapolri, Pak Panglima TNI gitu.
Kami, Komnas HAM maksud saya, mengapresiasi.
Lima tahun sebelumnya stagnan.
Sekarang kelihatannya ada langkah langkah yang ditawarkan.
Dan apa pun itu kami mendukung.

Supaya memang kita bisa menyelesaikan.
Persoalan pelanggaran HAM berat masa lalu.
Tapi ini sekali lagi yang tadi saya katakan ini.
Terkait spesifik isu pelanggaran HAM berat masa lalu.
Ada isu isu lain kan soal agraria, soal toleransi.
Soal Papua dan business and human rights misalnya.
Yang memang belum terlalu baik.
Tapi banyak hal-hal yang juga sudah dilakukan oleh pemerintah.
Dan kita juga dalam berbagai kesempatan kita apresiasi.
Oke, masih
Tidak sepenuhnya buruk ya.
Banyak juga perkembangan-perkembangan yang terjadi.
Dalam bidang ekosop misalnya ada kemajuan-kemajuan.
Itu harus kita apresiasi.
Oke, tidak sepenuhnya merah artinya.
Tapi Anda tadi sampaikan stagnan di awal.
Artinya di masa pemerintahan di 5 tahun pertama.
Bagaimana Anda melihat komitmen sebenarnya pemerintah untuk
Menyelesaikan permasalahan kasus HAM berarti yang ada di Indonesia.
Khususnya kasus masa lalu ya.
Mas Ahmad? Apakah komitmennya memang cukup ada?
Atau mengapa penyelesaian kasus kasus tersebut agak terkesan lamban?
Ya kalau kita lihat yang sebelumnya juga kan sama, stagnan kan.
Jadi artinya stagnasi, pelanggaran HAM yang berat.
Bukan HAM biasa ya.
Jadi pelanggaran HAM berat yang kami maksud itu.
Sebetulnya kalau kita mau jujur juga.
Tidak hanya stagnan di masa 5 tahun pertama Pak Jokowi.
Tapi juga sebelum itu juga.
Di setiap masa kepresidenan itu pun stagnan. Anda lihat.
Iya, jadi artinya kita harus fair lah menilai ya.
Bahwa memang ada kesulitan besar dari bangsa kita.
Di dalam menegakkan hukum keadilan dalam isu HAM yang berat.
Dalam isu HAM yang lainnya ada kemajuan-kemajuan yang cukup berarti.
Dan itu diapresiasi tidak saja di Indonesia tapi juga.
Di luar negeri. Karena itu misalnya tidak heran.
Indonesia dipilih menjadi anggota Dewan HAM dengan angka yang.
Fantastis 174 negara memilih Indonesia itu kan karena mereka melihat juga ada perkembangan.
Masa sih kita nggak mengakui bahwa ada kemajuan di bidang-bidang tertentu dari hak asasi manusia.
Meski ada pekerjaan rumah penyelesaian HAM berat masa lalu yang itu.
Tahun pertama pemerintahan Jokowi mengalami stagnasi, tapi jujur juga sebelumnya juga mengalami.
Nah, sekarang ada sinyal baik yang ditawarkan oleh Presiden melalui Pak Mahfud.
Sebagai Menko Polhukam. Kami sambut dengan baik.
Oke, kesulitannya Anda lihat yang paling kentara apa sebenarnya, Mas?
Artinya toolsnya kah atau jaminannya juga sudah ada? Apa yang paling kentara kesulitannya?
Ya kalau didengarkan banyak pendapat ya nanti larinya ke teknis hukum, yang itu kami Komnas HAM mengatakan.
Sudahlah, kita tidak perlu lagi berdebat teknis. Ini semua tinggal pada kemauan kita bersama.
Apakah kita mau menyelesaikan ini? Jalannya ada banyak pilihan, melalui pengadilan, melalui non judicial.
Atau gabungan judicial dan non judicial, tergantung pada kemauan kita dalam melihat masalah itu.
Dan mencari solusinya demi keadilan bagi korban dan keluarga korban dan juga demi masa depan bangsa ini.
Supaya tidak lagi beban yang besar bagi bangsa ini soal pelanggaran HAM yang berat.
Peristiwa 65, peristiwa Petrus, peristiwa Mei, tragedi Semanggi 1 dan Semanggi 2 misalnya, dan lain-lain.
Di Papua dan di Aceh juga begitu.
Setiap kami berkunjung ke daerah Papua dan Aceh, selalu ditanya oleh mereka.
Bagaimana penyelesaian pelanggaran HAM berat yang tempoh hari sudah dikerjakan oleh Komnas HAM itu.
Baik, optimistis juga sejalan.
Dengan Menko Polhukam Pak Mahfud yang katanya akan menargetkan dan bisa menyelesaikan masalah ini dalam kurun waktu 1 tahun ke depan ya.
Terima kasih Mas Ahmad Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Dan usai jeda kami masih akan kembali.